Mudik semuanya nanti utamanya yang menjadi tujuan-tujuan mudik Jawa Tengah, ini Pak Gub, Jawa Timur, Bu Gubernur, Jawa Barat, Pak Gubernur, semuanya memang harus bersiap-siap menjelang mudik.
Karena kurang lebih 123 juta masyarakat kita akan bersama-sama mudik. Tahun kemarin 86, ini 123 juta. Hati-hati, angka ini hati-hati.
Saya sudah memperingatkan Menteri Perhubungan, Kapolri.
Menteri BUMN yang menyangkut Transportasi.
Transportasi laut, para gubernur, para bupati dan wali kota betul-betul menyiapkan diri karena melompat dari 86 juta ke 123-124 juta.
Tol-tol yang konstruksinya sudah selesai, ini menjelang Lebaran akan dibuka untuk bisa dimanfaatkan dalam rangka mengurangi kemacetan.
Setelah nanti Lebaran.
setelah nanti lebaran
Baru dicek lagi, siap dioperasionalkan secara lengkap. Ya.